Jelang puasa, dua taman pemakaman umum di kawasan Karet, Jakarta Pusat mulai ramai peziarah.
Meski hujan turun sejak pagi, peziarah tetap melakukan tradisi nyekar.
Peziarah menyambangi makam keluarga mereka di bawah guyuran hujan.
Mengirimkan doa, membersihkan makam, dan menabur bunga.
Selain di Karet Bivak, pemakaman Karet Pasar Baru juga banyak didatangi keluarga.
Yang melakukan tradisi nyekar.